Pemerintah akan mengalihkan dana pencabutan subsidi listrik 900 volt ampere untuk mendanai program listrik masuk desa.
Dana pengalihan ini digunakan untuk meningkatkan rasio elektrifikasi.
Sebagaimana dilansir dari cnnindonesia.com, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Sudirman Said menyatakan
Rasio elektrifikasi penting karena memiliki efek berganda bagi perekonomian daerah.
Pengalihan dana pencabutan listrik menjadi dana tambahan bagi proyek listrik masuk desa.
Karena lebih dari 12.500 desa belum dialiri listrik.
Pengurangan subsidi listrik bagi pelanggan 900 volt ampere ini bisa menghemat 20 triliun rupiah.
Dari anggaran subsidi listrik APBN 2016 yang mencapai 38,39 triliun rupiah.